Dan untuk mengetahui bagaimana kira-kira perkembangan kasus dugaan pencemaran nama baik yang menimpa nasabah fintech YI ini,
Sudah tersambung bersama kami di studio melalui telepon dengan Direktur LBH Solo Raya, I Gede Sukadewa Putra.
Selamat malam, Pak Gede.
Baik, Bapak, ini bisa dijelaskan nggak sih Pak bagaimana nih awalnya Ibu YI ini tergiur pinjaman online hingga akhirnya berujung permasalahan seperti ini?
Jadi Ibu YI melapor kepada LBH pada tanggal 18 Juli, kemudian diterima oleh staf kami, kita buatkan surat kuasa, lanjut kita tindak lanjuti.
Dari beberapa pinjaman online, ada sekitar 4 sampai 6, itu semuanya menteror dengan SMS, WA, dan Facebook dan sebagainya.
Oke, Pak, ini teror ini.
Pertama kali datangnya seperti apa?
Awalnya bagaimana? Apakah karena keterlambatan bayar?
Ataukah memang ada prosedur yang salah sampai akhirnya teror-teror ini datang?
Itu keterlambatan hanya 1-2 hari dan per hari itu dihitung berkali-kali lipat daripada bunga maupun denda dan sebagainya.
Jadi ini melebihi daripada rentenir, melebihi lintah darat.
Jadi ini sangat meresahkan masyarakat sehingga sampai-sampai klien saya YI ini sampai kata.
Stres berat dan 14 hari tidak masuk kerja.
Oke, saya dengar sampai hampir terancam dipecat dari tempat kerjanya ya Pak karena kasus ini ya?
Sudah SP1, kemudian kami sebagai LBH Solo Raya menyurati pihak perusahaannya agar supaya diremisi, agar supaya diberi katakanlah tidak dimaklumi.
Karena kami terus terang aja klien kami stres berat.
Akhirnya sakit, bahkan dari staf kami menjenguk keadaan sakitnya di sana.
Ke depan kami ingin dengan psikiater karena ini bengong-bengong seperti orang yang tidak ini ya, menerawang gitu pikirannya begitu.
Oke, Bapak, kita masuk ke kasus yang ini menyebarkan iklan yang akhirnya viral tentang pelunasan hutang dengan cara, mohon maaf, digilir begitu, Pak.
Dari salah satu fintech ini.
Bagaimana Pak kasus ini, apakah sudah ada titik temu?
Apakah memang sudah bulat dibawa ke jalur hukum dibantu teman-teman LBH begitu?
Karena pihak pinjaman online itu tidak ada kantornya, tidak ada tempatnya, ya orangnya juga kita nggak tahu bentuknya kayak apa.
Karena di dunia maya.
Sehingga kita melaporkan ke polisian setempat dengan nomor.
68/7 2019 Reskrim Surakarta.
Oke, Bapak, Ibu Yehi ini tahu dari mana Pak pertama kali fintech tersebut?
Karena ini kan sudah dikonfirmasi oleh Otoritas Jasa Keuangan tidak terdaftar di yang legal ataupun yang ilegal.
Di Play Store dari Android ataupun dari yang Apple iOS juga tidak ada sama sekali gitu Pak nama aplikasi dari Vintage ini.
Namun tiba-tiba Ibu bisa tersambung dan.
Jadi kasus nih sama fintech yang satu ini?
Ya, ada beberapa pinjol, pinjaman online.
Ada namanya Krasplek, Kasbonku, Doku Oke, Solusiku, Dana Plus, Usahaku, dan sebagainya.
Itu semuanya menurut kami adalah bodong.
Dan terakhir yang paling kejam adalah in cash.
Dia memaparkan seperti yang diutarakan tadi.
Bahwa klien kami dianggap.
Mau digilir, padahal sebenarnya itu ibu rumah tangga secara baik-baik. Oke.
Artinya dia dua orang anak, walaupun dia janda, tapi dia ibu rumah tangga yang tidak ada katakanlah celah dari sedikit pun dari segi sosial dan sebagainya.
Oke, yang berarti yang meneror dengan foto viral ini yang in cash ini ya Pak ya?
Ya, yang paling keras itu Inkas itu.
Lain-lainnya hanya kata-kata kasar, kata-kata jahat, kata-kata yang bersifat katakanlah ancaman.
Celaan dan sebagainya.
Baik, Bapak boleh tahu nggak sih Pak jumlahnya berapa besar sampai penagihannya sampai separah ini begitu?
Hanya 5 juta, akhirnya menjadi 30 juta.
Setelah dihitung-hitung itu 5 juta diterima, tapi akhirnya menjadi 30 juta karena bunga berbunga dan ya dan sebagainya.
Pokoknya ini betul-betul sangat meresahkan masyarakat sehingga kami harus melaporkan ke Polresta setempat dan bila mana.
Jam tidak ada respon dari Polresta, kami akan mengadu ke Polda Jawa Tengah.
Juta ini dari keseluruhan vintage, Pak?
Dari lima itu, lima.
Yang saya tanyakan dari satu fintech ini, Pak, yang
Itu hanya 1 juta sampai 2 juta.
Juta hutangnya, penagihan tidak berhasil dan fotonya dibikin viral seperti ini begitu ya.
Ya, karena bertambah, bertambah, bertambah gitu. Satu.
Kali terlambat sudah berlipat ganda gitu.
Bapak, apakah sudah ada
Pertemuan, Pak, pihak LBH dengan perwakilan dari Vintage tersebut?
Belum ada sama sekali.
Selanjutnya langkah hukum apa nih Pak yang sedang dan akan dilakukan ke depannya?
Ke depannya kami akan recovery daripada pihak korban, yaitu Ibu YI.
Kami minta tolong kepada psikiater ya untuk supaya sakitnya itu.
Traumanya tidak begitu bisa menurun dan dia pede dengan lingkungan.
Kemudian yang kedua, bila mana pihak
Asisten setempat tidak.
Tapi kalau dua bupati tidak ditanggapi, kami akan lanjut ke.
Diskrimsus Polda Jawa Tengah di Semarang.
Pak Gede, yang terakhir ini Bapak sebelumnya pernah mendapatkan aduan juga nggak sih Pak dengan kasus serupa seperti ini?
Antara lain ini ada yang namanya.
Ya, kemudian Bapak AS.
Ya, ada lima itu.
Berarti sudah ada sebelumnya para masyarakat yang mengalami hal yang sama seperti Ibu Yei ini ya, Pak?
Tapi tidak sampai seperti Incat yang begitu.
Keji, mencerca ini, bahkan mengatakan itu bisa digilir, padahal itu adalah bohong, itu hoax itu.
Proses hukumnya sudah sampai di mana Pak untuk mereka yang sudah pernah mengadukan ini ke LBH?
Biasanya hanya ditampung saja karena mungkin di Polres tempat tidak ada katakanlah alat yang bisa menjangkau.
Karena ini kayaknya kantornya di Jakarta, bahkan bisa di luar negeri, sehingga laporan ini kayaknya kalau 1 sampai 24 jam tidak ditanggapi oleh Polresta setempat,
Kami akan ke Polda Jawa Tengah besok atau lusa.
Besok atau lusa akan ke Polda Jawa Tengah begitu ya?
Baik, Pak Gede, kita akan tunggu update-nya nanti akan seperti apa. Semoga segera bisa diselesaikan permasalahannya.
Terima kasih, Pak Gede.